Sebuah rekaman kamera pengawas menunjukkan seorang dokter wanita dianiaya petugas keamanan.
Di sebuah hotel di Jalan Kota Bambu Selatan, Jakarta Barat. Polisi meminta keterangan para
Pegawai hotel. Bercak darah korban pun masih tersisa di ruangan kosong di lantai 6 hotel yang merupakan
Tempat kejadian perkara. Dari hasil pemeriksaan diduga penganiayaan terjadi akibat kesalahpahaman.
Antara korban dan pelaku. Kini polisi tengah mengejar pelaku yang melarikan diri, sementara
Korban masih menjalani perawatan di rumah sakit akibat luka serius. Seorang pria yang
Mencuri ponsel dan laptop milik pegawai restoran terekam kamera pengawas. Pelaku beraksi seorang diri.
Memasuki restoran yang tidak terkunci. Mengetahui korban tengah tertidur lelap, pria tersebut langsung
Menggasak ponsel dan laptop yang diletakkan di atas meja. Para pegawai restoran yang lain.
Tidak menyadari pencurian tersebut karena berada di bagian dapur untuk menyiapkan hidangan. Kasus
Pencurian tersebut kini dalam penanganan polisi Resort Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.